Politik itu adalah hak dipilih dan hak memilih. Hak dipilih itu juga berlaku untuk siapa pun.
Hak dipilih dan hak memilih itu berlaku untuk siapa pun.
Oleh karenanya tidak berlaku di anak presiden, menantu presiden, rakyat biasa, sama saja haknya.
Dalam undang-undang sama haknya.
Oleh karenanya ya punya hak yang sama.
Ya, pada akhirnya yang menentukan kan.
Kalau rakyat menginginkan beliau ya terpilih gitu.
Kalau rakyat tidak menginginkan, ya tidak terpilih.
Jadi justru kalau undang-undang membatasi.
Oleh karenanya, undang-undang memberikan kesempatan yang sama kepada seluruh warga negara.
Untuk bisa melakukan atau.
Menjalankan hak politiknya.
Apakah hak dipilih ataukah hak memilih.
Terkait anggapan politik melanggengkan politik dinasti ini makin parah, ini gimana ini, Pak?
Dalam persepsi publik kan bisa bermacam-macam.
Tentu kita menghargailah persepsi masing-masing.
Tetapi kita merujuk saja kepada tata peraturan perundang-undangan.
Melalui siaran digital, pay TV, dan media.